Permainan politik pasca putusan MK.
Apa pun judulnya, Gibran itu adalah Jokowi Junior.
Dekat dengan penguasa dan dekat dengan pemenang.
Ibaratkan laron, Bang. Ya. Laron itu pasti mengerubungi lampu yang terang. Lampu.
Di Pilpres 2024 adalah Prabowo. Iya.
Dan terang benderang setelah MK memutuskan itu.
Yang paling siap jadi oposisi cuma PDIP sih bagi saya.
Mestinya seperti Gerindra 2014.
Prabowo mengatakan siap berada di luar kekuasaan.
2024 ini Yang declare. Nggak ada yang declare seperti itu.
Melanturnya pasti mudah-mudahan relevan.
Khusus episode pasca putusan MK.
Yang ditunggu-tunggu oleh banyak orang.
Kita akan membuka dengan pantun.
Dijual di pasar Palmerah.
Putusan MK sudah ditetapkan.
Jangan mual dan marah-marah.
Biasanya kan kita keras-keras sebelum ini.
Setelah diputuskan final mengikatkan kita.
Tapi yang paling pas pantas untuk marah-marah dalam pemilu ini siapa?
Partai politik yang sudah ikut pemilu tapi nggak dapat kursi di DPR.
Kira-kira yang jangan marah-marah lah pesan kita.
Kan kita sama-sama tahu lah.
Proses ini perlu drama.
Tapi kan orang bilang ini putusan MK ini sudah final dan mengikat.
Berikutnya adalah kita lihat permainan politiknya.
Bahkan banyak yang bilang permainan ini dimulai justru setelah putusan MK. Putusan MK.
Mas Adi setuju dengan itu nggak?
Wih, istimewa. Ini aku sukanya Mas Adi.
Justice justru setelah KPU.
Mengumumkan siapa yang menang pilpres.
Justru itulah yang sebenarnya menandai babak akhir pertarungan politik yang sesungguhnya.
Berarti mengabaikan MK, proses di MK.
MK itu menganggap selama ini hanya semacam proses mencari keadilan yang hore hore.
Mahkamah Konstitusi itu tidak pernah mengabulkan.
Gugatan hasil sengketa pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi itu bukan dokter umum.
Yang mampu mengobati begitu banyak penyakit.
Jadi yang diadili itu hanya soal sengketa hasil.
Anggaran yang sifatnya terstruktur.
Memang kekuasaan MK itu sangat limitatif.
Dia hanya mengadili soal selisih sengketa hasil pemilu.
Jadi pakai kacamata kuda, Pak, sebenarnya.
Jadi itu yang sebenarnya mendebalkan satu keyakinan.
Bahwa cari keadilan terkait dengan pelanggaran pemilu.
Jadi salah dong kalau orang mengatakan bahwa.
Gerbang terakhir penjaga demokrasi.
Tapi yang dihitung oleh Mahkamah Konstitusi itu.
Jadi gerbang akhir itu kan seakan akan.
Semua penyakit dan masalah yang ada dalam pemilu.
Tapi kan MK tidak punya kewenangan itu.
Jadi gerbang akhir dari Mahkamah Konstitusi.
Itu sengketa akhir, bukan gerbang akhir.
Tapi kan hakim MK itu apa juga.
Ya boleh, tapi kan wenangannya satu ya.
Tidak bisa mengungkap hal hal yang sifatnya kualitatif.
Dan kita juga sering, Bang, mendengar hampir tiap 5 tahun sekali.
Tausiah tausiah dari Mahkamah Konstitusi.
Dari hakimnya supaya ada perbaikan dalam proses demokrasi kita.
Supaya ada perbaikan dalam pemilu kita.
Di 2029 siapa yang menjamin itu tidak terulang?
Makanya saya selalu mengatakan kepada siapa pun yang bertanding di pilpres.
Bikinlah kecurangan yang securang curangnya.
Betul, karena membuktikan kecurangan selama ini.
Terutama pilpres itu tidak pernah terwujud.
Dan kacaunya di 2024 ini kan.
Dan 3 itu kan tidak mendalilkan soal selisih hitung yang mereka punya.
Prabowo Subianto sama Sandiaga Uno itu punya argumen selisih hasil menghitung mereka.
Dan itu pun kalah. Kan dulu misalnya.
Kan dulu 2019 KPU mengatakan bahwa apa namanya.
Kemudian Prabowo dan Sandi itu kan 4-4.
Versi Prabowo Sandi justru mereka lah yang dapat 56.
Jokowi dan Ma'ruf Amin itu 42.
Mereka itu ingin menguji itu di Mahkamah Konstitusi.
Dengan puluhan kontainer data data dan berkas kecurangan itu.
Meski di MK cuma beberapa lembar, Bang.
Dalil yang dimohonkan itu ada sengketa hasilnya.
Di 2024 ini nggak ada itu.
Padahal kan di awal-awal apa banyak yang bilang.
MK itu jangan hanya jadi mahkamah kalkulator.
Tapi secara konstitusi kan kita tidak bisa membantah.
Kalau kemenangan Prabowo Gibran.
Setelah ditetapkan oleh MK itu ya sah.
Seperti headline-nya Harian Kompas tanggal 23 hari Selasa.
Iya kan demokrasi ukurannya kan kalah menang.
Ya udah, suka nggak suka harus diterima.
Mau itu ada menyoal soal ada tiga hakim dissenting opinion dan sebagainya.
Ada catatannya, itu ternoda dan sebagainya.
Oke lah, itu menjadi bagian dari koreksi demokrasi ke depan.
Tapi ini kan menuju pergantian transisi pemerintahan tetap akan berjalan.
Oke, stop dulu nih karena ini belum selesai soal dissenting opinion.
Nah, yang harus kita lihat adalah Presiden Jokowi statementnya hari ini ya kalau nggak salah.
Itu menyampaikan saatnya pemerintah siapkan transisi.
Pertanyaannya, menyiapkan transisi itu kan berarti hanya mengantar sampai dengan pelantikan.
Atau mengawal sampai dengan 5 tahun ke depan.
Artinya maksudnya Pak Jokowi adalah.
Dia merespon, ditanya wartawan.
Ya kan, sudah putusan MK jawabannya adalah pertama dia mengatakan bahwa tuduhan soal
Yang berikutnya yang menurutku saya menarik adalah ketika mengatakan begini.
Pemerintahan Joko Widodo akan menyiapkan transisi pemerintahan untuk menyambut Prabowo Gibran.
Nah, pertanyaannya hanya menyiapkan transisi mengantar atau
Kalau menemani dengan alasannya ada anaknya ya wajar.
Tapi kalau tidak, nah bagaimana nih soal keleluasaan pemerintahan Prabowo Gibran?
Apalagi koalisinya belum memenuhi suara mayoritas di DPR.
Siapa yang akan lebih aktif kira-kira?
Bagi saya dua-duanya, menyiapkan dan mengawal.
Jadi yang dimaksud dengan transisi itu bukan hanya soal pergantian rezim.
Tapi mengawal selama 5 tahun ke depan.
Apa pun judulnya, Gibran itu adalah Jokowi Junior.
Dan mentor utama dari Gibran itu nggak ada yang lain selain Jokowi. Jokowi.
Jadi itu yang sebenarnya menurut saya ini bukan soal masa transisi biasa saja.
Tapi bagaimana mengawal Gibran menjadi politisi yang matang, punya partner yang banyak, punya networking dan diterima oleh semua kalangan.
Jadi bisa dibilang Jokowi akan embed sampai 5 tahun ke depan.
Magang jadi presiden tapi jadi wapres dulu gitu.
Tapi setidaknya bisa menikmati dulu bulan madu 5 tahun ini seperti apa.
Ini ngajak-ngajak curiga melulu.
Pak Prabowo sebelum penetapan capres sudah berusaha.
Dan semua timnya mengatakan bahwa ada keinginan bertemu dengan Ibu Megawati.
Yang kedua sudah ketemu Pak Surya Paloh.
Ya bagi Pak Prabowo Subianto, ya tambahan amunisi kursi di DPR itu menjadi penting.
Atau kalau lebih detail lagi nih.
Prabowo ini kan kabarnya sedang pengen ketemu Bu Mega itu.
Dari soal rekonsiliasi dalam tanda kutip gitu ya.
Katakanlah di sisi lain misalnya.
Oke, saya mau bergabung dengan kamu.
Tapi saya tidak mau ada Jokowi di antara kita.
Oh, karena sejarahnya Bu Mega sama Pak Prabowo lebih.
Jokowi gitu loh. Nah, kalau misalnya menurut Bang Adi nih.
Kalau Prabowo disuruh milih antara PDIP bergabung di pemerintahan.
Ini Prabowo terjebak cinta segitiga yang rumit.
Jadi antara memilih Jokowi atau memilih Megawati.
Tentu per hari ini itu yang sebenarnya agak sulit untuk diputuskan.
Kalau membaca rata rata kecenderungan secara umum.
Prabowo sepertinya memang jauh lebih mempertimbangkan Jokowi saat ini.
Karena kan kita sering mendengarkan statement statement elit dari PDIP.
Mereka nggak ada persoalan kok dengan Gerindra.
Mereka nggak ada persoalan kok dengan Prabowo.
Kok nggak kunjung ketemu ini dua tokoh? Nah.
Kan nggak ada tembok yang memisahkan mereka.
Saya khawatir di antara klausul pertemuan itu.
Jadi Prabowo ini menjaga perasaan bagaimana Pak Jokowi per hari ini pun mau bertemu dengan Mega itu susah untuk bertemu.
Karena kalau Prabowo bertemu dengan Jokowi hari ini kan langsung ramai.
Kalau kita membaca kecenderungan publik selama ini ya.
Ketika ada narasi tentang kemungkinan pertemuan Prabowo dengan Megawati.
Langsung ada judgmental di situ.
Wah, ini Prabowo sudah meninggalkan Jokowi.
Kan begitu bang, yang sebenarnya ingin dihari.
Oleh karena itu, kalau sebelum tanggal 20 Oktober rasa rasanya memang Prabowo masih tegak lurus dengan Pak Jokowi.
Karena membaca Pak Prabowo ini tentu tidak bisa kita lepaskan dari filosofi seorang tentara dan prajurit.
Jadi Prabowo ini kan tahu persis kapan saatnya baris berbaris dan tegak lurus kepada seorang pimpinan.
Tapi Prabowo juga tahu persis kapan saatnya memimpin kalau diberikan kepercayaan untuk memimpin.
Setelah take off tanggal 20 Oktober.
Suksesi kepemimpinan beralih dari Jokowi ke
Itulah kemudian ada istilah hari ini.
Ada istilah ada dua presiden.
Tapi kalimat Bang Adi tadi seolah-olah menyimpan pesimisme, Mas.
Ya, pesimisme bahwa Prabowo akan tegak lurus terus sama Jokowi gitu.
Kebutuhan Prabowo 5 tahun pasca dilantik itu adalah apa?
Yang punya kursi di DPR itu bukan Pak Jokowi.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri yang disebut-sebut ingin ditemui pemenang pemilu.
Dan saya kira bukan hanya itu ya.
Prabowo ini tentu paham betul bahwa bagaimana sebagai seorang presiden yang terpilih di pilpres 2024.
Sebagai satu satunya veto player yang bisa menentukan arah dan masa depan bangsa.
Dan tak boleh ada satupun yang mengintervensi.
Dirinya dalam keputusan politik apa pun.
Jadi bahwa Pak Prabowo akan menghormati Jokowi.
Menghormati SBY dan mantan presiden yang lain.
Tapi tak ada yang bisa menjamin siapa yang bisa mengintervensi.
Di mana keputusan politiknya hanya di tangan Prabowo.
Nah, ini yang saya kira bahwa setelah tanggal 20 Oktober.
Dan kecenderungan lemdak itu sebenarnya kecenderungan alamiah.
SBY dulu di periode kedua.
Enam bulan sebelum berakhir masa jabatan politiknya.
Orang orang itu sudah banyak mulai meninggalkan SBY.
Dan banyak kemudian merapat ke Jokowi.
Karena banyak orang sekelilingnya pragmatis juga ya.
Ini sudah ada kelihatan matahari baru.
Pak Jokowi secara perlahan, secara alamiah.
Orang lagi nggak ke Merdeka Barat, Pak.
Tapi ke rumahnya Prabowo Subianto.
Per tanggal 21 Oktober 2024.
Dan ini juga akan berlaku bagi Prabowo.
Kalau Prabowo misalnya terpilih jadi presiden yang kedua kalinya.
Jelang masa akhir kekuasaan politiknya.
Matahari baru itulah yang kemudian akan didekati oleh elit elit.
Dekat dengan penguasa dan dekat dengan pemenang.
Laron itu pasti mengerubungi lampu yang terang.
Dan terang benderang setelah MK memutuskan itu semua.
Tapi kan ada faktor Gibran sebagai wakil presiden.
Posisi wapres itu kan tidak terlampau powerful.
Dan Gibran ini kan sebenarnya posisinya.
Tidak jauh lebih kuat dari Jokowi di 2014.
Jaringan politik nasionalnya belum terbangun secara signifikan.
Kekuatan dan dukungan parlemennya nggak ada.
Kalau masih sama PDIP, kekuatan parlemennya ada PDIP.
Per hari ini nggak ada partai politik yang ada di belakang Gibran, Pak.
Inilah yang kemudian kita nggak tahu ke depan. Adalah PSI.
Tapi kita nggak tahu ke depan. Tapi kan.
Tapi kan Gibran yang mencalonkan resmi, yang mengusungkan Golkar. Golkar.
Artinya boleh dibilang bahwa Gibran sebenarnya sudah punya partai Golkar.
Atau karena Golkarnya tidak bisa dipercaya?
Per hari ini ya sebenarnya Gibran ini tidak punya partai sebenarnya.
Iman dan politiknya kan sudah nggak lagi di PDIP.
Golkar per hari ini sekalipun juga tidak secara definitif menegaskan Gibran adalah kadernya.
Dari dulu memang dikaitkan dengan kuning.
Pernah dikasih jaket ampi sudah.
Tapi disebut sebagai kader utama dari Golkar belum.
Kalau misalnya besok, lusa, bulan depan Golkar menyatakan Gibran kader mereka, beda ceritanya.
Yang saya kira akan cukup luar biasa.
Katanya Jokowi malah yang akan ke Golkar.
Itu sebenarnya penjelasan Mas Adi.
Kan kita sering juga membahas, membuat beritanya.
Bahwa keluarga Jokowi mau masuk ke Golkar.
Terus kemudian sekarang yang terbaru katanya PKB mau dicoba dikuasai.
Jadi konversi suaranya masih lebih banyak Nasdem.
Kalau popular vote-nya memang jauh lebih banyak PKB.
Itu kemudian kenapa Pak Prabowo sampai datang menemui Pak Surya Paloh.
Enggak, kemarin saya ketemu sama Bang Hermawi Taslim.
Kursi Kita menang suara kursinya dari PKB.
Ternyata kita cek hitung hitung betul.
Suara PKB itu numpuk di provinsi provinsi tertentu.
Di Jawa Timur khususnya dan di Jawa Tengah.
Jadi satu anggota dewan itu harganya mahal.
Mungkin di Nasdem itu anggota dewannya nggak terlampau banyak.
Jumlah perolehan kursinya di dapil.
Kalau ingin menaikkan level bergen politik Gibran.
Gibrannya secara resmi masuk.
Bisa jadi kader, bisa jadi pengurus, bisa jadi elit partai.
Kalau di PDIP kan wassalam.
Karena di situ mataharinya sekaligus presiden.
Satu-satunya mungkin ya Golkar.
Dan Golkar sangat kelihatan menolak kan? Iya.
Menyatakan tegak lurus pada Erlangga.
Apalagi Erlangga mendapatkan momentum luar biasa.
Itu belum pernah ada dalam sejarahnya kan.
Pasca pemilu 2004 ke sini.
Bahkan ketika JK jadi wakil presiden.
Tapi di tangan Erlangga Hartarto.
Bukan calon presiden, bukan calon wakil presiden.
Bansos udah nggak dia nyatakan tidak terbukti loh.
Terbukti. Jangan gitu. Katanya tadi Tadi katanya pakai pantun move on.
Mawar merah, buah kedondong.
Dua-duanya mengatakan ayo bersatu.
Itu mungkin nggak ya diakomodasi semua?
PKB masuk, PKS masuk, PDIP masuk.
Meskipun secara sistem kan nggak ada juga model oposisi.
Harus masuk ke kabinet.
Yang pilkada serentak nanti di bulan November.
Kan koalisi itu tidak harus jadi menteri.
Partai pemenang pileg nggak mungkin 5, 6, 7 pasti garansinya.
Tapi kalau dilihat rata rata secara umum.
Yang paling siap jadi oposisi cuma PDIP sih bagi saya.
PKS belakangan lah ya mutu layah ya tuh.
Biasanya kan galak tuh, agresif nyerang pemilu itu.
Dengan penuh kecurangan, intimidasi.
Nggak ada setelah KPU memutuskan siapa yang memenangkan pilpres.
Dan bahkan mereka juga mengucapkan selamat kok.
Bagi saya sikap elitnya sudah selesai mereka itu.
Kalau PDIP memang nggak ada takut takutnya.
Termasuk misalnya tak pernah kelihatan takut tak diajak.
Itu yang kita nggak tahu. Nah, ini kan.
Tapi memang gaspolnya Pak Hasto ini bersayap.
Gaspolnya kepada Jokowi dan keluarga besarnya saja.
Ya kan sudah berkali-kali bahwa secara historical.
Punya kedekatan dengan Ibu Mega.
Kedua, Pak Prabowo juga harus mengakui.
Ibu Mega ketika menempatkan Pak Prabowo sebagai wakil presiden.
Itu menjelaskan kepada seluruh publik.
Soal cerita-cerita pelanggaran HAM kepada dia.
Dipilih sebagai wakil presiden saat itu.
Itu sebetulnya fase pertama Pak Prabowo masuk ke dalam orbit politik.
Artinya itu pasti tidak dilupakan oleh Pak Prabowo.
Nah, sehingga sekarang kalau tadi Takim bertanya,
Bagi Pak Prabowo mana yang prioritas?
Begini dengan Ibu Mega atau dengan Pak Prabowo? Kalau
Karena apa pun Jokowi masih presiden.
Pasca 20 Oktober nggak ada yang bisa menggaransi. Oke.
Penting nih, pasca 20 Oktober nggak ada yang bisa menggaranti.
Bau-baunya agak ada pesimisme juga.
Bahwa Prabowo akan tegak lurus sama Jokowi itu.
Kan kita bisikannya dari abang juga.
Ini kita buat dapat gambaran kan.
Hakim bilang, ini jangan-jangan Pak.
Demokrat ditanya, kita dapatnya 5 kok.
Jangan-jangan semuanya ditawarin besar.
Dalam situasi untuk menjaga stabilitas.
Karena kan ini narasinya kan selalu bersatu.
Dalam konteks bersatu itu kan mengakomodasi semua.
Kalaupun toh kubu Prabowo dan Gibran ini membutuhkan teman koalisi di luar nomor dua.
Partai nomor 3 ini, nomor 1 itu nggak perlu diajak.
Dalam situasi itu Pak Prabowo sebagai presiden terpilih.
Punya keleluasaan nggak untuk menentukan?
Golkar misalnya keberatan kalau ini masuk.
Kalau per hari ini mungkin akan berbagi ya.
Karena presiden secara definitif sampai 20 Oktober kan tetaplah Jokowi.
Di situlah kemudian orang kan melihat mungkin ada kompromi soal komposisi kabinet.
Meski proporsinya pastinya akan lebih banyak Prabowo sebagai presiden definitif.
Artinya Jokowi akan menentukan komposisi kabinet.
Tapi kan statement statementnya, masukan masukannya, usulan usulannya, petua petuanya.
Mengingat posisinya masih presiden, Bang.
Pak Jokowi nggak jadi presiden itu 20 Oktober.
Cuman apa pun yang di approve oleh.
Itu masukan kan. Enggak, contoh.
Contoh yang kita dengarkan kira-kira ya beberapa bulan yang lalu lah.
Setelah Pak Prabowo dinyatakan menang secara quick count dan sebagainya.
Pak Pratik tolong bantu Pak Prabowo.
Ternyata Pak Pratik menolak.
Kalau Bapak lagi jadi presiden saya mau.
Oh, itu yang saya dengar, saya dengar.
Artinya betul bahwa Pak Jokowi juga.
Ini yang kemudian bisa kita bisa konfirmasi.
Bahwa jangan-jangan yang dimaksud dengan transisi.
Hanya Pak Jokowi menjaga kesantunan publik.
Ngomongnya transisi setelah putusan MK.
Kalau mau jujur kan pembicaraan pembicaraan media.
Orang orangnya Jokowi yang diproyeksikan di 2024.
Politik kita ini kan kayak rumah kaca.
Apa yang terjadi di istana kan netes juga ke mana mana.
Persoalan terjadi ataupun tidak.
Tapi perbincangan itu sudah terjadi.
Dan kalangan kalangan pekerja demokrasi.
Bahwa Pak Jokowi akan menitipkan orang kepercayaannya untuk jadi menterinya Prabowo.
Aima, gimana cara menjawabnya kita ini?
Dan pasti ada obrolan yang cukup serius antara Prabowo dengan.
Kalaupun toh ada orangnya Jokowi jadi menteri Prabowo.
Tapi setelah itu tak ada yang menggaransi tak di reshuffle, Pak.
Karena veto player presiden terpilihnya adalah.
Bahwa Pak Prabowo akan menghormati semua presiden.
Tapi tak ada yang bisa mengintervensi Prabowo.
Yang kemudian pertanggungjawabannya adanya di siapa?
Dan bagi saya Prabowo ini cukup powerful ya.
Jaringan politik nasional dan internasional cukup luar biasa.
Itu kan bisa ditunjukkan sama Prabowo Subianto.
Setelah KPU mengumumkan pemenang sebagai pilpres.
Terima telepon dari negara negara tetangga dengan berbagai bahasa.
Dan yang paling penting didukung oleh banyak partai.
Ada empat partai yang ada di koalisi nomor dua.
Sesuatu yang tidak dimiliki oleh Jokowi awal awal jadi presiden.
Dan yang paling penting dukungan parlemennya lemah saat itu.
Nah, Prabowo ini belum dilantik.
Kemungkinan begitu banyak partai di luar nomor 2 bergabung.
Ini kan sudah mulai bermunculan.
Kan sangat kelihatan PKS pengen join kan.
Sangat kelihatan PKB pengen join.
Kalau memang nggak mau, mestinya seperti Gerindra 2004.
Ketika kalah dari Jokowi, Prabowo mengatakan siap berada di luar kekuasaan.
Memimpin oposisi dari luar.
Nah, partai politik yang kalah pemilu di 2000.
Tapi kan Pak Prabowo siap berada di luar.
Diajak jalan-jalan naik LRT.
Yang saya sebutkan declare siap jadi oposisi.
Partai yang kalah di 2024 kalau memang siap jadi oposisi.
Ngomong seperti Prabowo 10 tahun yang lalu.
Setelah kalah dari Jokowi yang kedua kalinya.
Jadi Prabowo menyatakan sebagai pimpinan koalisi.
Membubarkan partai pendukungnya untuk menentukan pilihan politiknya masing-masing. Menyerahkan kepada.
Menyerahkan kepada partai pendukungnya masing masing.
Prabowo ketemu dengan Pak Jokowi di LRT.
Kalau memang partai partai ini sejak awal sikap politiknya jelas.
Kan dulu kan misalnya PKS nunggu putusan MK.
Hari ini poinnya adalah kita berbicara permainan politik pasca putusan MK.
Yang menurut Gus Takim itu kemenangan demokrasi.
Bang, Prabowo itu waktu kalah dari Jokowi.
Nggak nunggu MK, langsung dia bilang declare kalau kalah.
Ini partai-partai yang sekarang sangat diplomatis.
Adi Prayitno move on-nya cepat sekali. Iya.
Sudah langsung meng-highlight Pak Prabowo adalah yang terbaik saat ini. Gitu.
Kenapa? Karena terpilih jadi presiden dan sudah sah secara undang-undang.
Karena demokrasi ini kan soal kuat-kuatan dan siapa menang-menang.
Itu yang disebut dengan kemenangan demokrasi.
Karena model sistemnya kan pembagian anggaran ada di DPR.
Bahasa guyon, bahasa ngeledeknya adalah demokrasi itu ujungnya APBN.
Jadi sebetulnya setiap presiden terpilih membutuhkan koalisi partai yang kuat di DPR.
Selama dia menjalankan fungsi eksekutifnya, dia butuh.
Artinya dari mulai pembagian anggaran.
Makanya salah satunya bukan hanya berhenti.
Kalau kita kan hanya melihat, publik melihatnya adalah.
Di balik menteri itu ada nggak anggaran untuk kementerian?
Dan dalam banyak kasus kita melihat bahwa orang-orang yang ditangkap oleh KPK.
Politisi-politisi ketika sedang olah anggaran kan.
Nah, dalam konteks itu hari ini kita justru ingin menakar.
Kalau memang kebutuhan pragmatisnya seorang Prabowo Subianto dan Gibran.
Untuk menjaga sampai dengan 2029.
Dia butuh itu dan dia akan mengakomodasi.
Apa kita bisa berharap ada yang beda dengan 10 tahun kemarin?
Kalau pakai ilmu politik itu yang disebut dengan fenomena politik kartel.
Politik kartel itu adalah bagaimana persaingan itu diciptakan hanya sesaat.
Terjadi hanya jelang pilpres, tapi pasca pilpres saling berangkulan.
Tujuannya satu, dia meniadakan semua konfrontasi dan persaingan.
Dan mendistribusi semua kekuasaan politik dan ekonomi kepada rival rival politiknya.
Yang penting semua partai sama sama hidup dan seiring dan berjalan.
Wah, itu banyak sudah ditulis oleh banyak ilmuwan di luar ataupun di dalam.
Jadi ada kecenderungan di kita semacam itu, Pak.
Jadi untuk menghidupi keluarga politiknya masing-masing, sharing power itu akan diberikan secara merata.
Kan bagaimanapun kalau menurut saya.
Kita kan harus move on dalam artian yang sebenarnya adalah.
Semua pihak ini kan satu menerima keputusan MK.
Kenapa? Karena konstitusinya mengatakan final dan mengikat.
Kedua, nasib bangsa ini akan dilokomotifi oleh yang namanya Pak Prabowo Subianto, presiden terpilih. Betul.
Yang kedua, Pak Prabowo sudah mengatakan saya akan merangkul semuanya.
Tantangan geopolitik makin sulit, ada situasi perang di berbagai negara dan sebagainya.
Bang Yogi ini makin canggih lah ya jadi jubir kayaknya.
Menurut kita saatnya kita memastikan bahwa Pak Prabowo ini tidak diganggu.
Jangan sampai Parlemen, apalagi kita sering berkali-kali mendengarkan. di parlemen lah setidaknya.
Ini adalah masa-masa pengabdian saya yang terakhir untuk bangsa dan negara.
Kenapa enggak kita jangan dikasih kesempatan partai-partai untuk cari-cari kesempatan ganggu kanan kiri.
Yang ujung-ujungnya akan menyulitkan Pak Prabowo dalam mewujudkan cita-citanya.
Setuju nggak sih, Mas? Kita perlu bantu.
Karena memang secara prinsip mazhab politik kita secara umum itu mazhab rekonsiliatif dan gotong royong ya.
Itu dilakukan SBY dan Jokowi.
Jadi memang dari kebutuhan elit, elit kita ini kan bersaing ala kadarnya, Pak.
Elit yang tidak punya partai disuruh cari partai itu, Bang.
Untuk mencari tempat dan posisi indah masing-masing.
Dan akhirnya mereka itu mendistribusikan kekuasaan politik melalui partai partai yang beda beda itu.
Jadi kalau ada keinginan Prabowo ingin merangkul semua partai, saya kira itu bukan fenomena baru sebenarnya.
Tapi keinginan di mana inilah culture politik kita secara umum.
Yang tidak bisa kita simplifikasi seperti di negara lain.
Yang kalah harus di luar. Kalau saya sih maunya yang kalah di luar aja, nggak usah diajak.
Kalau cerita tadi kan di 2014 Pak Prabowo memberikan contoh kan, begitu kalah saya declare saya ada di luar.
Betul, itu menunjukkan memang Prabowo saat itu sudah powerful dalam arti tanpa masuk kekuasaan sekalipun Prabowo masih bisa menghidupi partainya.
Bukan masalah itu, itu bagian dari strategi, Pak.
Kalau soal stamina dan kekuatan politik, saya kira Gerindra saat itu nggak bisa ada yang menandingi sebagai partai politik masuk.
Tapi sepertinya Prabowo dan Gerindra ini berhitung satu-satunya cara untuk menang dalam kontestasi pilpres.
Adalah merebut basis dukungan dari Pak Jokowi. Strategi itu berhasil di 2024 ini.
Suka tak suka pemilih Jokowi lah yang kemudian membuat Prabowo itu kuat.
Dan dilihat kok, misalnya di survei-survei, pemilih Prabowo dari kelas menengah ke bawah.
Ekonomi kelas menengah ke bawah itu basisnya Jokowi dulu.
Pemilih Prabowo ini kan upper ke atas, menengah ke atas, ekonomi dan pendidikan.

Itu pemilih Prabowo Subianto yang kita duga adalah pemilihnya Jokowi.
Jadi ini strategi bagaimana Pak Prabowo mendapatkan simpati dan dukungan dari Pak Jokowi.
Karena kalau terus membangun konfrontasi.
Itu yang terjadi sama Ganjar ya. Kenapa kemudian tergerus? Dan itu yang
Karena apa pun Jokowi di 2024 ini orang baik.
Semakin keras menghantam Jokowi.
Akan semakin jauh para pendukungnya itu.
Kawan-kawan seperti PSI yang dulu sangat anti Prabowo.
Tapi ketika dekat dengan Jokowi ini Prabowo.
PSI paling depan, lebih Prabowo dari yang lain. Ya.
Relawan relawannya juga begitu.
Nah, fenomena ini akan bertahan nggak kira-kira?
Artinya kalau Pak Jokowi punya kekuatan seperti itu.
Saya ingin mengatakan adalah seorang Gibran.
Atau berhenti, atau baterainya, pulsanya habis di 20 Oktober 2024 gitu.
Karena itu akan berpengaruh kepada apa?
Soal bagaimana kewenangan Gibran.
Yang kedua, Pak Prabowo pun akan mawas diri.
Wah, ini bargaining positionnya masih tinggi sekali nih.
Saya menduga ada kecenderungan di kita itu ya.
Kalau seseorang tak lagi menjadi pejabat publik.
Entah itu gubernur, bupati, wali kota.
Mahfud MD itu dulu sangat menjulang sekali.
Begitu. Setelah tak jadi ketua MK hilang.
Jadi di kita memang untuk selalu berada di orbit.
Termasuk dengan mantan mantan presiden kita.
Atau jelang mau berakhir masa jabatan politik kita.
Aura kebintangannya mulai hilang.
Oleh karena itu, jadi wajar kalau kemudian belakangan.
Pak Jokowi itu dikaitkan dengan sejumlah ketua umum ketua umum partai.
Karena itu adalah bagian dari cara merawat stamina.
Dalam konteks ini nggak bisa diwakili melalui anaknya yang akan jadi wakil.
Orang melihat Gibran itu ya karena faktor Pak Jokowi.
Jadi Gibran ini sebenarnya belum mampu menciptakan ceruk pemilihnya sendiri.
Pemilih yang kemudian ditransfer dan ditranslate sebagai pemilihnya Jokowi.
Ketergantungan Gibran terhadap Jokowi sangat tinggi ya.
Betul, makanya ini momen sebenarnya bagi Gibran ketika jadi wakil presiden.
Adalah moment of the truth untuk membuktikan.
Apakah betul dia itu punya captive market yang sekuat Jokowi punya?
Makanya kalau Pak Jokowi tak lagi jadi presiden.
Aura kebintangannya secara alamiah akan berkurang.
Apakah pemilihnya itu akan tetap loyal atau tidak?
Apalagi bintangnya udah dikasih ke Pak Prabowo.
Ketemu lagi di Lanturan minggu depan.